Turutan kalih Mbak Imah, Mbah Parem matur nuwun kalih Allah. Alhamdulillah ya kawula kero rabbil alamin.
Perlahan tapi pasti, Pariem melangkah di gelapnya malam.
Nenek berusia 93 tahun itu berusaha tak pernah absen menunaikan sholat tarawih di Masjid Al-Islah Taman, Kota Madiun.
Pariem memang dikenal taat beribadah, meskipun peralatan sholat yang dimilikinya sangat sederhana.
Mukenanya pun terlihat usang.
Meski tak bisa membaca dan menulis, Pariem tekun mengikuti kajian tafsir Al-Quran.
Semangatnya yang tinggi membuat pengurus masjid tergerak untuk mengajari Pariem mengaji.

Madiun asli. Sebelumnya, ia tinggal di Kabupaten Nganjuk.
Sebagai buruh linting rokok klobot.
Pekerjaan itu dijalaninya hingga kini.
Lebih dari setengah abad berlalu.
Anak anak Mariem telah dewasa dan berumah tangga.
Mereka merantau ke kota lain.
Sementara Pariem tetap bertahan.
Sendirian di tempat yang sama. Dengan itu
Hidup sangat sederhana di rumah kontrakan yang ia sewa sejak berpuluh-puluh tahun yang lalu.
Saat ini, uang sewa yang harus dibayarnya setiap tahun.
Rp600.000.
Ya, entah mengapa Pariem lebih memilih hidup sendiri.
Ia memang dikenal sangat mandiri dan tidak mau merepotkan orang lain.
Itu anaknya sendiri.
Apalagi ia tahu.
Kehidupan anak anaknya juga pas pasan.
Bu sudah berapa lama kenal Mbah Pariem?
Kurang lebih 40 tahun lebih, Mbak.
Ada kalau 45 tahun ada.
Keluarganya di mana?
Yang satu anaknya di Surabaya.
Yang satu di Jakarta.
Mboten nate mriki.
Mbah Pariem itu sosok yang seperti apa tuh, Bu?
Orangnya baik, terus rajin bekerja, sama rajin beribadah.
Sama suka berbagi orangnya.
Kalau ada rezeki.
Mesti lingkungan sekitarnya dikasih.
Sosok yang begitu menginspirasi.
Dan memancing saya untuk datang bertandang ke rumah beliau.
Dan saya membawa dua bungkus makanan.
Untuk sahur bersama Mbah Pariyem.
Saya mendengar suara doa dan juga sayup-sayup seperti wirid.
Saya harus mengetuk ya.
Wancine sahur.
Kula mireng jenengan tasih wirid.
Ngoten sampun bibar salat. Nggih.
Pariem nyaris tidak pernah memasak.
Ia lebih suka membeli lauk sederhana.
Dan kadang tetangga atau kerabat memberinya makanan.
Bagi saya malam itu adalah suasana sahur paling damai.
Kesederhanaan yang ditawarkan Pariem meneduhkan hati saya.
Rahasiane kok.
Lengke wis.
Wancine.
Padha.
Ake.
itu sesuatu yang sangat close
Kerasnya kehidupan yang dijalani Pariem tak membuatnya lupa pada Tuhan.
Sholat lima waktu diusahakannya selalu tepat waktu.
Meskipun untuk sekedar wudhu saja, Pariem harus berjalan jauh.
Pagi itu, Pariem harus bekerja dan saya memutuskan untuk mengantarnya.
Selain saya, Pariem juga ditemani seorang guru ngaji ketika berangkat bekerja.
Dalam perbincangan kecil kami, tersirat betapa perempuan yang usianya hampir seabad itu berusaha bertahan di tengah kerasnya kehidupan, termasuk menahan rasa sakit.
Karomah. Niki, Mbah.
Lantunan tembang itu kerap terdengar dari bilik dinding gudang tempat Pariem bekerja.
Ada sekitar 15 buruh linting rokok tradisional di sana.
Sudah 51 tahun Pariem bekerja sebagai buruh linting rokok.
Namun ia tak ingin berhenti.
Selain tak memiliki keterampilan, pabrik ini bagaikan rumah kedua baginya.
Kehadiran teman-teman membuatnya tak pernah merasa kesepian.
Kalau kena ngomong.
Berada di lingkungan yang mengerti keadaannya, bagi Pariem sudah lebih dari cukup untuk membuatnya semangat bekerja.
Padahal ia hanya dibayar 19 hingga 20 ribu rupiah setiap hari.
Uang itu hanya cukup untuk membeli makanan dan kebutuhan lain seadanya.
Pukul 11 siang, Pariem selesai bekerja.
Kembali kami berjalan kaki.
Meski cuaca sedang panas-panasnya, Pariem menolak naik kendaraan, termasuk
tidak nampak orang apa apa

Dalem? Oh, nggih, nggih.
tidak tapi ada yang nampak
Terlalu mahal katanya.
Ia lebih memilih bersimbah peluh berjalan kaki sekitar 1,5 kilometer.
Ongkos naik beca bisa ditabungnya untuk diberikan kepada cucu-cucunya kalau mereka datang. Entah kapan.

Selama ini Mbah Pariem tak pernah merayakan.

Pariem tidak ada yang mempunyai informasi mengenai.
Keberadaan anak-anak Pariem. Mereka hanya tahu.
Seorang anak perempuannya.
Tinggal di Sidoarjo, Jawa Timur.
Sementara anaknya yang lain
Seorang lagi laki-laki bernama Sukadi bermukim di Jakarta.
Nah, Sukadi ini pernah beberapa kali mengunjungi ibunya.
Namun baik Pariem, tetangga maupun kerabat.
Tak ada yang menyimpan nomor teleponnya.
Mbak, saking nggih anake putune.
Sami repot, Mbak. Ndak kula pokok.
Mempeng ibadah ngoten, Mbak.
Mbak niku asale ngibadah saged mempeng.
Saged eling kalih Allah.
Eling kalih Nabi Muhammad.
Nek purun nyebut.
Niku mboten kekurangan rejeki.
Nek mbae kayane.
Memang warga di sekitar Pariem tinggal cukup memperhatikan.
Keadaan perempuan itu.
Sebisa mungkin mereka membantu.
Meskipun hanya sebatas yang mereka mampu.
Salah satunya membantu Pariem untuk bisa belajar agama.
Setidaknya agar keinginan Pariem untuk mencapai akhir yang indah tercapai.
Yang penting dari kami bisa menyaksikan.
Beliau nanti bisa dalam keadaan husnul khotimah.
Dalam penguasaan yang baik.
Ini adalah Al-Quran digital.
Kami sengaja membelinya secara online untuk
Dijadikan sebagai hadiah.
Kenang-kenangan terakhir dari kami.
Dan semoga ini nanti memberi keberkahan.
Dan bisa untuk deres atau menyimak ngaji saat Mbah Pariyem ada di rumah.
Dengan alasan itu pula, kami memberi satu hadiah lagi untuk Pariem.
Mbah, saya ada hadiah untuk Mbah Pariem.
Rencang-rencang kula niki, Mbak.
Sing madosaken jenengan.

Saken damel jenengan.
Niki. Kula remen ayem nek.
Dengan remen.
Estu. Turutan kali Mbak Imah.
Mbah Parip matur.
Suwun kalih Allah.
Alhamdulillah.
Ya kawula roh Rabbil.
Parem kalih.
Allah, matur nuwun.
Alhamdulillah ya.
mbak ima adalah orang yang sangat berharga
Larem ale.
Gusti Allah matur nuwun, alhamdulillah.
saya sangat harga untuk keberryaskan diri saya dan itu adalah memilih victoria ort eating centre
Imah, Mbak Imah diparing seger waras, kuat slamet ujung boten.

Ingkang agung ingkang barokah, diparing panjang umur, rezeki rezeki barokah, saged rezekine didamel ten Mekah Madinah. Mbak Imah. Amin, matur suwun sanget nggih, Mbah. Pariem.
Potret seorang perempuan dengan pendirian teguh dan
Yang ia tahu hanya jalan menuju surga dengan husnul khotimah.
Baginya tak ada yang tak mungkin bagi Tuhan semesta alam untuk mewujudkan doa hambanya.
Entah melalui tangan siapa ia akan mendapatkan jalan menuju Baitullah.
Pariem yakin jalan ibadahnya tak akan sia-sia.

penahanan luas itu podcasts